Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melakukan sosialisasi Pergub Pendidikan Anti Korupsi kepada para siswa dan guru.
Di salah satu sekolah menengah atas di Maos, Cilacap.
Diharapkan pendidikan anti korupsi yang pertama di Indonesia ini bisa mendidik anak-anak memiliki karakter yang jujur serta bertanggung jawab.
Sosialisasi pertama Pergub tentang implementasi pendidikan anti korupsi dilakukan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo di SMA Negeri 1 Maos, Cilacap, Jawa Tengah, Senin pagi.
Siswa mengaku setuju jika pendidikan anti korupsi ini diajarkan di sekolah.
Hal ini akan bisa mendidik mereka untuk bersikap jujur serta bertanggung jawab.
Kalau pelajaran anti korupsi ya saya sangat setuju karena itu dapat membangun.
Atau agar siswa yang akan menuju ke generasi itu dapat tahu arti tentang korupsi agar.
Pergub nomor 10 tahun 2019 tentang implementasi pendidikan anti korupsi ini merupakan kesepakatan kepala daerah dengan KPK.
Untuk menerapkan kurikulum pendidikan anti korupsi.
Ganjar sendiri telah menandatangani pergub tersebut pada Jumat lalu.
Pergub Pendidikan Anti Korupsi Jawa Tengah ini merupakan yang pertama di Indonesia.
Untuk langkah awal sebanyak 23 sekolah SMA.
Akan dijadikan percontohan.
KPK sebenarnya sudah punya kurikulum yang cukup bagus.
Tentu ada yang klasikal, ada yang praktek.
Mungkin pernah mendengar kantin kejujuran gitu ya.
Itu adalah sifatnya praktek.
Terus kemudian anak-anak kita tanya.
Kalau kamu anti korupsi itu di sekolah wujudnya apa ya?
Tidak nyontek kejujuran.
Maka guru juga harus paham.
Jangan ajari anak-anak hanya untuk mendapatkan achievement atau prestasi tinggi.
Masih ingat kan ya dulu ya?
Gurunya takut sekolahnya jeblok kemudian ngasih contekan.
Itu nggak boleh.
Lebih baik sudahlah nilainya apa adanya saja.
Dan itu kejujuran yang penting.
Jadi pola-polanya ada banyak sekali.
Ada yang klasikal, ada yang mungkin mereka membuat tim terus kemudian berpraktek.
Ada yang menginsert di beberapa mata pelajaran dan gurunya nanti akan kita bekali untuk itu.
Saya senang sekali itu berarti sudah ada aturan pasti.
Kalau kami itu di pendidikan anti korupsi itu ada di pendidikan karakter sebenarnya.
Sudah masuk di sana.
Tentang kejujuran, tidak boleh nyontek, tidak boleh ngambil yang bukan haknya.
Itu kan sama dengan korupsi, Bapak. Ya.
Berarti kalau sudah ada pergubnya, ya kami anu ya Pak, lebih mantap, lebih kuat.
Jadi pastilah.
Secara efektif, Pergub tentang implementasi pendidikan anti korupsi ini akan diterapkan setelah tanggal 21 April mendatang.
Selain menggandeng KPK, penerapan kurikulum anti korupsi ini juga akan dilakukan dengan menggandeng forum guru dan OSIS.